Kebutuhan impor pangan yang masih tinggi memaksa pemerintah merubah metode penghitungan produksi pangan.
Di sisi lain, impor pangan juga diperlukan untuk menjaga stabilitas harga dan juga ketahanan pangan.
Berikut kami hadirkan rangkumannya.
Pemerintah akan menyempurnakan metode perhitungan produksi beras menggunakan data geospasial.
Untuk meningkatkan akurasi statistik dalam mengambil kebijakan impor beras.
Selama ini metode perhitungan kebutuhan beras belum akurat.
Akibatnya, perbedaan data di setiap lembaga menimbulkan polemik dalam kebutuhan pangan.
Upaya perbaikan metode ini dilakukan dengan komprehensif untuk seluruh tahapan.
Pertama, perhitungan luas lahan bahan baku sawah nasional dilakukan Kementerian Agraria dan Tata Ruang.
Dibantu Badan Informasi Geospasial.
Kedua, perhitungan luas panen dilakukan oleh Badan Pusat Statistik.
Bekerja sama dengan Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi atau BPPT.
Ketiga, perhitungan produktivitas per hektar.

Perhitungan konversi gabah kering menjadi beras oleh BPS.
Sementara itu, Kementerian Pertanian berperan dalam peningkatan produktivitas beras.
Spasial, ya, ini metode, diskusikan metodenya. Kalau rapat-rapat umum bisa dipanggil, kalau seperti kemarin saya undang. Sebelumnya juga waktu masa-masa, ingat kan?
Kenapa sawah tidak pernah turun-turun?
Padahal kalau Anda ke Kerawang mesti lihat sawah nggak?
Itu lihat pabrik-pabrik aja sepanjang jalan tuh.
Atau ke mana, Tangerang.
Gitu, nggak ada lagi tuh sawah.
Itu berkurang terus.
Padahal tidak dikurangi di perhitungan.
Karena itu maka menaik terus.
Osi.
Beras itu padahal.
Tapi konsumsi juga menurun.
Di sisi lain, Menteri Koordinator Perekonomian Darmin Nasution mengakui bahwa impor pangan di 2018 memang cukup tinggi.
Namun indeks ketahanan pangan Indonesia dibandingkan dengan sejumlah negara lain dinilai masih tergolong baik.
Sebelumnya BPS menjelaskan komoditas pangan jadi penyumbang terbesar kenaikan impor barang konsumsi di semester 1.
Yang mencapai 8,18 miliar dolar Amerika.
Kenaikan impor komoditas pangan ini mengindikasikan bahwa Indonesia belum bisa memenuhi kebutuhan sendiri.
Baik untuk kebutuhan industri maupun konsumsi.
Sementara mantan Menko Kemaritiman Rizal Ramli menyoroti kebijakan impor pangan yang diduga penuh dengan praktik korupsi.
Rizal Ramli menyebut laporan dan sejumlah bukti telah diterima Wakil Ketua KPK.
Rizal menyatakan ada proses impor pangan yang tak tepat sasaran.
Dan tak tepat guna.
Ini didasarkan pada audit BPK terkait pengawasan tata niaga impor tahun 2015 hingga 2017.
Sebetulnya kasus import pangan ini udah sering terjadi.
Kasus Ketua Umum PKS, kasus macam-macam lagi, Ketua DPD, itu kan semua terkait dengan permainan di dalam import pangan.
KPK sangat berpengalaman.
Tahu persis permainannya dan harusnya bisa membuka kasus ini dalam waktu yang secepat-cepatnya.
Produktivitas yang berkurang dan kebutuhan konsumsi yang tinggi memaksa pemerintah untuk mengimpor sejumlah bahan pangan pokok.
Seperti beras kelas medium, gula, hingga garam.
Pemerintah berupaya mengatasi kebutuhan beras dengan merubah metode penghitungan produksi beras di Indonesia.

external when playing disempurnakan secara returning distance ke
dan di butuhkan sealing
dan lagi daftar baseball
timnya sudah gibi sedikit